Ya, kabar perceraian Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok dengan Veronica Tan mengguncang publik pada awal tahun ini.
Kisah keduanya yang penuh kesetiaan dan momen romantis membuat publik tidak percaya akan kabar perceraiannya.
Tahun lebih, Basuki Cahayapurnama dan Veronica Tan menjalani rumah tangga.
Veronica setia mendampingi Ahok saat dia aktif sebagai kepala daerah hingga saat Ahok menjalani sidang penistaan agama.
Momen bahagia keduanya sering diunggah Ahok dan Veronica lewat media sosial mereka.
Kisah cinta keduanya berawal dari pertemuan mereka di Gereja Kristus Yesus Pluit pada tahun 19.
Ahok terpesona ketika melihat Veronica bernyanyi dan memainkan piano di depan jemaat.
3 tahun setelahnya, Ahok memberanikan diri untuk melamar gadis pujaannya tersebut.
Pernikahan keduanya pun tidak didahului dengan masa pacaran.
Veronica selalu setia mendampingi Ahok sepanjang karirnya sebagai politikus.
Dimulai saat menjadi Bupati Belitung Timur pada 2007 hingga Pilgub DKI Jakarta 2000.
Hingga akhirnya Ahok harus menghadapi sidang kasus penistaan agama pada 2017, Veronica tetap menemani suaminya tersebut.
Veronica bahkan berurai air mata di depan publik ketika ia membacakan surat Ahok yang berisi keikhlasannya.
Meski harus mendekam di rumah tahanan Makobrimob, Ahok semakin menunjukkan syukur dan terima kasih atas pendampingan Veronica.
Ahok sempat menulis surat kepada istrinya ketika ulang tahun pernikahan mereka yang ke-20.
Surat tersebut bahkan dibacakan oleh putra sulungnya Nicholas Sean Purnama dalam malam apresiasi kepada penulis Ahok di Mata Mereka.
Tuhan, terima kasih atas semua yang telah terjadi.